Kita ke informasi selanjutnya.
Wacana kenaikan harga rokok hingga dua kali lipat.
Bagi warga Kampung Bulaksari, Surabaya.
Ternyata tidak berpengaruh apa pun.
Pasalnya, sejak 5 tahun lalu,
Kampung mereka telah melarang warganya.
Untuk merokok di area kampung.
Jumlah perokok aktif di Indonesia tercatat hampir 60 juta di tahun 2015.
Ada banyak intervensi yang dilakukan pemerintah.
Untuk menekan angka perokok aktif ini.
Namun di kampung sederhana ini di Bulaksari di Surabaya,
Warganya memilih meluaskan area bebas rokok mereka.
Bahkan sederet kampung ini semuanya terbebas dari asap rokok.
Bagi Anda perokok, Anda tidak boleh masuk kampung ini.
Sebelum mematikan rokok Anda di asbak raksasa ini.
Anda tidak akan pernah melihat asap rokok.
Di Kampung Bulak Sari Gang 7, Kecamatan Semampir, Surabaya ini.
Rokok dilarang masuk.
Baik yang diisap warga maupun orang yang sekedar melintas.
Warga di sana tidak segan menegur siapa saja.
Yang nekat merokok di area kampung.
Suparmi salah satunya.
Perempuan 69 tahun itu hampir sepanjang hari.
Berjaga di dalam kampung.
Siapa saja yang ketahuan merokok.
Pasti berhadapan dengan Suparmi.
Meski begitu, tidak ada denda bagi yang melanggar.
Yang sering negur itu saya.
Karena saya kebetulan rumah saya di pintu masuk gang.
Jadi untuk orang masuk itu sering sering lihat gitu.
Jadi kalau ada orang masuk yang rokok.
Memang saya selalu tegur.
Karena untuk menjaga kampung ini.
Bebas dari asap rokok.
Beragam tanggapan ia dapatkan.
Ada yang meminta maaf.
Namun tak sedikit yang marah.
Suparmi menganggapnya biasa saja.
Yang penting rokok dimatikan.
Imbauan bahaya rokok ditempel di taman.
Pagar sampai dinding rumah.
Ini kebanyakan yang ditegur di buku ini.
Kebanyakan warga mana aja?
Kalau yang saya masukkan orang luar semua.
Jadi bukan warga RT 7.
kalau warga rt tujuh
Itu tuh enggak dimasukkan sini.
Sudah tidak tahu dia.
Ini menarik, Bu.
Jadi ada tanggapan.
Dari teguran yang Ibu sampaikan.
Biasanya tanggapan mereka gimana, Bu?
Seperti ini gimana?
Ya kalau memang orangnya ini.
Tanggapannya orangnya agak marah.
Lalu matikan rokoknya.
Tidak ngomel tapi cemberut.
Jadi sampai ekspresi apa.
Iya, dia itu enggak jawab. Jadi.
Berkat program yang diresmikan pada 2010 lalu itu.
Kampung ini menyabet berbagai prestasi.
Prestasi itu adalah bonus dari gagasan mereka.
Kampung yang sehat dan asri.
Kalau dulu memang lumayan berat ya.
Soalnya kita juga merasakan.
Rokok itu dianggap.
Dan murah dan biasa saja gitu.
Jadi hampir setiap waktu sedikit luang.
Ada luang sedikit waktu untuk.
Untuk bisa merokok, kita merokok.
Program ini mampu menekan angka.
Perokok aktif di Kampung Bulaksari.
Ada 67 kepala keluarga di sana.
Yang awalnya perokok aktif.
Dulu mereka rata-rata menghabiskan.
Dua bungkus rokok setiap hari.
Ya.